Kasus penipuan calon jemaah haji kembali terjadi.
Di Surabaya, Jawa Timur, sekeluarga gagal berangkat naik haji.
Karena tertipu oleh seorang pedagang kambing.
Yang mengaku sebagai perwira polisi.
Basirudin, pengepul barang bekas, tertipu seseorang.
Yang bisa memberangkatkan haji tanpa harus menunggu selama bertahun-tahun.
Basirudin dan keluarganya membayar 100 juta rupiah kepada pelaku.
Dengan menjual rumah mereka.
Polisi menangkap dua pelaku bernama Musa Ginting.
Usia 46 tahun dan Rusdi usia 44 tahun.
Dari hasil pemeriksaan, pelaku memanfaatkan proses.
Waktu tunggu naik haji yang lama untuk menipu para calon korban.
Yang ingin segera naik haji tanpa antre.
Bermodalkan seragam polisi dan pistol, pelaku meyakinkan korban.
Bisa memberangkatkan haji dengan angkutan khusus polisi.
sudah dilaporkan ini pak
Uang jual rumah.
Rumah yang di Bulak Banteng sama orang tua saya sampai.
Itu untuk pembayaran haji.